Bapak Aput dari Bogor. 4. Bapak Sakri dari Blitar.
5. Bapak Sukarna dari Cianjur. 6. Bapak Masrali.
Tolong kalau pegang sertifikat itu tahu.
Berapa meter persegi tanah yang kita miliki.
Ya, semuanya harus tahu.
Kalau saya tanya,
Karena itu sertifikat adalah tanda bukti hak hukum.
Atas tanah yang kita miliki.
Jadi semuanya harus tahu.
Kalau yang belum tahu dibaca itu ada semuanya.
Di situ berapa meter persegi.
Kita tahu di 2000.
Setelah kita hitung semuanya.
126 juta bidang tanah yang harus disertifikat.
Yang sudah pegang sertifikat itu berapa?
Artinya masih ada 80 juta yang belum pegang sertifikat.
Itulah yang menyebabkan sengketa tanah.
Konflik tanah ada di mana-mana.